Menteri Pertanian Amran Sulaiman meluncurkan program membangun pertanian 4.
Dengan memanfaatkan teknologi seperti internet.
Hingga peralatan seperti pesawat tanpa awak atau drone.
Hal ini untuk menarik milenial untuk mau menjadi petani di Indonesia.
Agar kaum milenial tak meninggalkan pertanian.
Sabtu pagi, Menteri Pertanian meluncurkan Membangun Pertanian 4.0.
Di Desa Junwangi, Kecamatan Krian, Sidoarjo, Jawa Timur.
Dalam program ini, Kementerian Pertanian bekerjasama dengan para peneliti.
Serta dosen-dosen ilmu pertanian se-Indonesia.
Mereka memanfaatkan teknologi informasi yang menciptakan mesin-mesin pertanian.
Yang serba otomatis seperti traktor tanpa awak.
Hingga pesawat tanpa awak atau drone penabur benih.
Dengan peralatan canggih buatan anak negeri.
Dari sebelumnya 12 juta per hektar mampu turun hingga 6 juta per hektarnya.
Sebelumnya, selama 4 tahun terakhir, teknologi informasi sudah mampu menghemat.
Anggaran negara 1,2 triliun lebih lewat program seperti e-katalog.
Kemudian kita mendorong seluruh alat mesin pertanian yang modern.
Bahkan ke depan kita yang terbaru.
Menanam padi dengan menggunakan drone.
Itu mimpi besar kita, insya Allah dalam waktu dekat menjadi kenyataan. Sekarang.
Pada kesempatan ini juga Menteri Pertanian menyempatkan mendengarkan keluhan petani.
Mulai dari kesulitan air pada musim kemarau saat ini.
Hingga keluhan pupuk yang sulit didapat petani.
Riko Hardiansyah, Sidoarjo, Jawa Timur.